Libur Lebaran dan cuti bersama 2023 terhitung mulai tanggal 19 hingga 25 April sudah selesai.
Waktunya masuk kerja.
Tahun ini, pemerintah mengatakan puncak arus balik jatuh pada tanggal 24 dan 25 April.
Untuk memecah penumpukan yang terjadi pada puncak arus balik,
Presiden Joko Widodo mengimbau masyarakat yang tidak ada keperluan mendesak untuk menunda jadwal kembali dari mudik setelah tanggal 26 April.
Ketentuan ini berlaku untuk ASN, TNI, Polri, dan BUMN ataupun pegawai swasta yang teknisnya dapat diatur oleh instansi atau perusahaan masing-masing.
Seperti bentuk cuti tambahan atau bentuk cuti lainnya.
Presiden Jokowi juga mengeluarkan maklumat.
Agar pelaksanaan halal bihalal di lingkungan kementerian dan lembaga negara untuk dilaksanakan pekan depan.
Rabu pagi kami mengunjungi kantor Kecamatan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Pada hari pertama kerja setelah libur Lebaran, kantor kecamatan sudah beroperasional penuh.
Meski masih ada sejumlah ASN yang masih cuti.
Ada 4 orang yang melaksanakan cuti dan itu.
Kita untuk jajaran ASN-nya masih cukup untuk bisa melayani.
Terutama yang paling dibutuhkan oleh masyarakat yaitu administrasi kependudukan.
Kami juga mengarah ke kantor pelayanan pajak atau KPP Pratama Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Yang ternyata sudah beroperasional penuh per 26 April.
Sebagian ASN di KPP Mampang Prapatan masih mengambil cuti.
Namun, mereka menerapkan mekanisme cuti bergilir.
Agar operasional kantor bisa berlangsung mulai 26 April.
Jadi kita sudah membuat mekanisme itu, kita sudah jalankan.
Kita buat sedemikian rupa.
Supaya tidak ada jenis layanan yang terganggu pada saat ada yang cuti.
Mengingat tenggat pelaporan surat pemberitahuan tahunan atau SPT badan usaha.
Jatuh pada tanggal 30 April, seorang warga bernama Dede memanfaatkan hari pertama kerja setelah libur Lebaran.
Untuk melaporkan SPT.
Saya mau lapor SPT Badan Tahunan karena kan 30 April itu waktu terakhir untuk SPT Badan ya.
Karena memang kemarin pemerintah awalnya 19 sampai 25 April itu masa libur Lebaran.
Jadi pada saat 26 April udah selesai masa libur Lebaran, langsung bantai aja gitu Mbak ke sini.
Kedua kantor pelayanan publik yang kami kunjungi tidak mengadakan halal bihalal.
Mengikuti kebijakan pemerintah.
Dan karena masih ada sejumlah ASN yang mengambil cuti.
Namun dipastikan masyarakat sudah bisa mendapatkan pelayanan pada hari pertama kerja setelah libur Lebaran.
Karmel Mursalim, Devi Fitriani, Jakarta.